Anggi Wilian berjualan produk pakaian.
Sejak tahun 2021, pria berusia 37 tahun ini ikut memasarkan produknya di TikTok Shop.
Dan dalam waktu satu bulan, sudah bisa mendapatkan sekitar 1.000 pesanan dalam satu hari.
Anggi menyesalkan pemerintah menutup TikTok Shop secara mendadak.
Dirinya mengaku baru mendapatkan info soal penutupan sehari sebelum TikTok Shop ditutup Rabu sore.
Di hari terakhir penjualan, produknya terjual sebanyak 900 buah.
Saat ini, Anggi tetap melakukan siaran langsung dari akun media sosial TikTok dan mengarahkan pembelian melalui e-commerce.
Hasilnya hanya terjual sekitar 40 pakaian saja.
Sebagian besar sih si pelanggan tuh jadi lebih ribet, banyaknya jadi nggak jadi order. Jadi kita suruh pindah ke e-commerce lain pada nggak mau. Karena mereka udah terbiasa di TikTok Shop, mereka suruh pindah jadi katanya lebih susah katanya. Terus si promonya juga.
Sementara para pedagang di pasar baru menyatakan belum menerima dampak dari ditutupnya TikTok Shop.
Mereka sepenuhnya menyadari bahwa faktor utama yang menyebabkan penurunan jumlah pembeli di pasar adalah karena faktor pandemi COVID-19 serta kemunculan loka pasar atau marketplace.
Bukan hanya dari TikTok aja, tapi sejak munculnya online, dari sejak adanya toko oren, toko hijau, dan lain-lain.
Dari kita sebagai penjual pasar baru menurun sekali.
Sebenarnya sebelum corona muncul itu kan udah ada marketplace ya, itu kita turun bisa sampai 30 persenan.
Begitu corona muncul, orang mau masuk ke, saya kan dagang di Pasar Baru, orang nggak bisa datang ke Pasar Baru, tapi masih ingin belanja, mereka akan cari di marketplace.
Nah, di situ turunnya jauh bisa sampai 70-80%.
Kalau untuk kita pribadi sih.
Sebut ngaruh juga belum.
Karena kan item yang kita jual juga berbeda juga sama.
Sama juga kan kalau untuk kita dari segi pemasaran juga beda.
Jadi mungkin, tapi nggak tahu ya untuk ke depannya juga.
Meski berbeda pendapat soal TikTok Shop, semua pedagang memiliki harapan yang sama agar pemerintah memberikan kesempatan bagi mereka untuk tetap berjualan dan melindungi produk dalam negeri.

semoga aja pemerintah bisa membuat
Pemerintah.

Regulasi yang benar-benar membuat win-win solution.
Antara kita pedagang online shop di UMKM online shop dengan UMKM yang ada di offline juga.
Jadi tidak ada satu pihak pun yang dirugikan.
Kalau saya lebih apa namanya?
Mendukung yang ditutup tuh impornya.
Impor, produk impornya kita tolong ditutup.
Tapi jangan mematikan kami UMKM lokalnya.
Pemerintah mendukung juga untuk pedagang lokal seperti kami.
Ada kebijakan untuk kami.
Tapi juga untuk teman-teman yang online juga ada kebijakan tertentu.
Jadi kalau bisa saling maju lah.
Tapi kita tidak bisa maju sendiri.
Kita juga mohon dari pemerintahnya ada bantuan juga.
Baik itu tentang kebijakan atau apa pun itu.
Menyatakan penutupan TikTok Shop sebagai social commerce sudah tepat.
namun peraturan menteri perdagangan no tiga puluh satu tahun dua ribu dua puluh tiga
peraturan menteri perdagangan no tiga puluh satu tahun dua ribu dua puluh tiga
Perlu lebih dipertajam.
Kebijakan ini tidak akan memberikan dampak langsung kepada pedagang pasar.
Juga tidak memberikan dampak signifikan terhadap nilai perdagangan di e-commerce.
Tetapi memang tidak semua.
Menurut saya ada tapi tidak semua.
Nah, ini yang saya kira harus dipahami karena ada persoalan transisi.
Katakanlah transisi mekanisme yang cukup mendasar begitu.
Kenapa cukup mendasar?
Karena kalau di.
Tidak secanggih dengan.
Nah, ini yang membuat sedikit agak terjadi perubahan begitu.
Ya, saya kira jelas pasti lebih besar, tapi mungkin.
Tidak besar-besar sekali seolah-olah bisa 2 kali lipat, 3 kali lipat.
Pemerintah dan pelaku lokapasar juga perlu membantu akses digitalisasi bagi para pedagang di pasar tradisional.
Kebijakan barang impor juga harus mendapatkan perhatian pemerintah.
Agar produk dalam negeri tidak kalah bersaing, terutama dari segi harga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.